Jadi kalau di masa pendaftaran kemarin.
Bagi Ika, itulah keseimbangan dalam hidup.
Gue kan pernah emang ngikut tesnya gitu kan.